Walau ada belasan sekolah di Jakarta yang terdeteksi kasus COVID-19.
Penyebaran ini pun semakin meningkat dari hari ke hari dan hari ini saja kasus harian tembus angka 1.000.
Bahkan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengungkapkan bahwa hal ataupun pada awal Februari nanti ini akan diprediksi akan jadi puncak Omikron.
Malam ini saya akan berbincang dengan ahli epidemiologi Universitas Indonesia, Bapak Tri Yunis Miko.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Sudah memenuhi syarat level 1 dan 2 dan sesuai dengan SKB 4 Menteri.
Tanggapan dari Pak
Sendiri bagaimana ini, Pak?
Ya, saya melihat ada dua kesalahan.
Satu kesalahan pada SKB 4 Menteri.
Jadi itu kesalahan.
Jakarta harusnya menunda juga.
Jadi kesalahan itu.
Ada dari pusat, dari SKB 4 menteri.
Atau justru ada cara lain begitu, Pak?
Kalaupun duduk di bangku itu ada tabir.
Jadi itu maksudnya terbatas.
Itu pada PPKM level 1.
Jadi kalau level 2 harusnya tidak boleh begitu.
Tapi kan SAB-nya memperbolehkan.
Jadi menurut saya daerahnya bisa menolak.
Dengan adanya infeksi di sekolah. Gitu. Oke, tapi ini berdasarkan.
Pantauan Pak Miko sendiri dengan vaksinasi yang sudah berjalan sejauh ini.
Apakah memang benar benar begitu mengkhawatirkankah?
Ya, harusnya menurut saya dievaluasi kembali baik oleh pemerintah pusat maupun DKI.
Yang saya takutkan bukan menginfeksi pada anak sekolah.
Tapi pada adiknya.
Kurang usia 6 tahun ke bawah.
Kalau usia 6 tahun ke bawah mereka belum dapat vaksinasi.
Apalagi kalau ya mengenai orang tua mereka.
Ada peluang orang yang comorbid yang tidak divaksinasi.
Walaupun dia divaksinasi, tapi.
Mungkin satu dosis.
Jadi itu sangat berbahaya pada.
Tadi kelompok yang saya sebutkan.
Pada anak kecil yang berusia.
6 tahun ke bawah.
Pada orang tua yang belum divaksinasi.
Kemudian pada orang yang comorbid.
Tapi Pak Miko sendiri melihat bagaimana anak-anak ini khususnya yang lagi sekolah seperti SD, SMP, SMA ini dalam beraktivitas.
Apakah memang mereka benar benar bisa menerapkan protokol kesehatan?
Karena saya sendiri dengan saya melihat bagaimana saya melihat keponakan saya ketika sekolah.
Seperti tidak ada protokol kesehatan yang diterapkan.
Bisa dekat yang harusnya ada jarak sekitar 1 meter ternyata tidak dilakukan.
Membuka masker dan lain sebagainya.
Tapi dari kacamata Pak Miko sendiri seperti apa?
Kemudian di Jawa Tengah dan di Jawa Timur.
Saya di provinsi-provinsi itu kabupaten tertentu ya.
Tapi saya melihat semua anak SD kalau jajan lepas masker seenaknya saja.
Kemudian lebih banyak yang tidak pakai masker dibanding pakai masker.
Anak SMP di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, serta DKI Jakarta, anak SD-nya sama.
Anak SMP-nya lebih cenderung banyak yang pakai masker.
Tapi ya banyak juga yang tidak pakai masker.
Jadi anak SMA yang lebih banyak pakai masker.
Jadi menurut saya kepatuhan pakai masker atau protokol kesehatan pada anak lebih parah dari anak SMP.
Dan itu anak SMP lebih parah dari anak SMA.
Jadi mohon diperhatikan mereka di jalan.
Jadi kayaknya nih nggak ada yang bertanggung jawab.
Pada saat saya tanya gurunya di Jawa Tengah.
Apakah ibu tahu anak ibu kemudian tidak pakai masker di jalan?
Kan bukan di luar sekolah, bukan di dalam sekolah.
Jadi saya tidak dapat mengawasi sampai di rumah.
Lalu siapa mengawasi?
Itu yang menurut saya di jalan itu tanggung jawab orang tua atau guru begitu.
Jadi menurut saya ini yang salah jalan.
Dan itu akan kalau Omikron sudah merebak ke mana-mana, siapa yang akan bertanggung jawab?
Tapi peran Satgas ini apakah ada, apakah terlihat Pak Miko?
Kalau misalnya berdasarkan pantauan Pak Miko.

Lagi-lagi kalau saya tidak salah.
Di tiap sekolah itu seharusnya ada satgas yang bisa menindak dan juga mengetahui.
Gas di semua sekolah.
Tapi mereka bertanggung jawab di dalam sekolah.
Di luar sekolah juga nyerah lah.
Strukturalnya memang ada.
Tapi siapa yang bisa mengawasi 1/300 anak gitu?
Ada menyebar pulang masing-masing rumahnya.
Jadi teoritis bisa.
Tapi apakah ini selanjutnya akan bisa dikendalikan begitu Pak Miko melihat?
Bahwa Satgas juga sepertinya juga turut serta dalam bagaimana bisa menjaga agar Omikron ini tidak menyebar secara luas dengan memperketat aturan aturan yang ada.
Apakah itu bisa kita lihat ke depannya bisa akan berjalan begitu, Pak Miko?
Saya pikir pembatasan sosial akan memperlambat penyebaran.
Tapi kalau di sekolah berarti tidak ada pembatasan sosial.
Jadi kalau sekolah 100% artinya tidak ada pembatasan sosial.
Karena kepatuhan pada anak SD, SMP itu luar biasa ekstrimnya.
Kemudian artinya kalau pembatasan sosial terganggu.
Maka penyebaran Omicron atau COVID.
Jadinya harusnya seperti apa, Pak Miko?
Mengingat bahwa sudah lama sekali anak anak ini tidak sekolah secara tatap muka.
Bahkan ada yang mengatakan bahwa bisa kehilangan learning loss begitu, Pak.
Apakah dengan ketidakseriusan begitu ya, bisa kita tanda kutipkan begitu.
Terkait dengan pencegahan dan juga bagaimana melihat anak anak sekolah ini yang keluar dari sekolah tidak ada yang memperhatikan.
Bebas saja untuk bisa berinteraksi dengan orang lain.
Apakah ini bisa kita lihat akan ada perubahan atau bagaimana keseriusannya, bagaimana ini Pak?
Jadi learning loss itu sebenarnya akan dihadapi pada pandemi COVID ini.
Kita akan berhadapan.
Cuman berapa besar kalau learning loss itu kalau kemudian kita pakai daring saja atau online saja.
Kemudian kalau kita pakai hibrid.
Itu menurut saya learning loss-nya akan.
Bawah. Orang tua yang lansia.
Kemudian orang-orang yang punya comorbid.
Itu pasti kita akan kehilangan.
Jadi pilihannya mana yang kita dahulukan.
Apakah kehilangan nyawa anak-anak kita yang akan menjadi presiden di kemudian hari?
Yang 6 tahun ke bawah.
Apakah kemudian kita membiarkan orang tua kita meninggal?
Ada karena Omikron yang punya.
Apalagi yang belum infeksi.
Artinya orang boleh di rumah, kemudian juga sekolah.
Tapi yang ke sekolah itu diseleksi benar-benar.
Jadi kalau ya saya ya lebih anak-anak satu meja berdua itu menurut saya membiarkan COVID menyebar luas.
Nah, Pak Miko, berbicara soal kekhawatiran.
Ini saya sempat membaca Kabag Humas Disdik DKI Jakarta.
Pak Tagaraja sempat menyebut ke media bahwa rasio keterpaparan COVID-19 di sekolah ini.
Masih kecil, Pak.
Meskipun ada temuan kasus.
Bagaimana Anda melihat respon maupun keseriusan dari Pemprov untuk mengantisipasi penyebaran kasus ini, Pak?
Ya, jadi menurut saya Omikron itu berbeda.
Penyebaran itu lebih cepat di Delta, bahkan 3 kali lipat.
Di Delta.
Kemudian menurut saya memang kebanyakan sekarang kalau biarpun Delta menyerang.
Biarpun Omikron menyerang.
Kalau pada saat sekarang.
Sudah imun terhadap COVID-19.
Jadi menurut saya kebanyakan kita ringan saja.
Tapi jangan lupa.
Kemudian orang-orang yang anak yang kurang dari 6 tahun.
Orang-orang yang tua.
Orang-orang yang belum divaksin masih ada.
Jadi itu akan mengancam mereka.
Jadi kalau itu mereka terinfeksi.
Ya, kita akan kehilangan mereka.
Itu berdasarkan diskusi oleh pemerintah pusat, oleh para pakar dan lain sebagainya.
Nah, ini Pak Miko sebagai salah satu epidemiolog di Indonesia.
Ini berbicara soal apakah suara Pak Miko ini dan juga rekan-rekan cukup didengar oleh pemerintah.
Jadi menurut saya, saya tahu epidemiologi yang dipakai di Jakarta.
Kemudian ada masalah baru saya ditelepon.
Saya seolah-olah backup.
Menurut saya harusnya tidak begitu.
Jadi harusnya epidemiologi itu mempertimbangkan semua aspek, kemudian.
Hati-hati dalam bertindak, harusnya berdasarkan bukti yang nyata, yang jelas.
Sekarang saja di Amerika anak ya 6 tahun ke bawah banyak yang dirawat di rumah sakit karena COVID.
Jadi itu menjadi pelajaran buat kita, jangan seperti Amerika, kita contohlah Inggris.
Jadi itu sedikit.
Orang yang dirawat karena Omikron.
Di Amerika banyak tadi anak yang usia di bawah.
Jadi jangan mengulang atau jangan meniru negara yang salah.
Sekarang juga di India banyak kasusnya.
Omikron banyak kasus.
Jangan meniru negara yang salah.
Jadi menurut saya hati-hatilah.
Menurut saya semua epidemiologi sudah baik.
Sudah berpikir berdasarkan bukti.
Saya epidemiologi yang menjadi ahli di DKI Jakarta mungkin kurang hati-hati.
Soal prediksi bulan awal Februari yang akan menjadi puncak dari penyebaran COVID-19 varian Omikron ini.
Berbicara juga soal kekhawatiran orang tua.
Apa yang harus dilakukan para orang tua untuk memastikan bahwa anaknya aman dengan PTM ini, Pak?
Jadi kalau menurut saya.
Satu yang harus diamankan adalah tadi anak yang berusia 6 tahun ke bawah. Kemudian.
Orang tua yang 15 tahun ke atas.
Kemudian orang dengan comorbid.
Orang yang belum divaksinasi.
Saya melihat sekarang vaksinasi booster untuk lansia peminatnya banyak.
Mungkin juga sebagian besar belum divaksinasi.
Jadi menurut saya ya.
Orang-orang itu harus diselamatkan.
Tadi yang saya sebutkan.
Orang yang punya komorbid.
Orangnya belum divaksin.
6 tahun ke bawah.
Kemudian pada saat ini berinteraksi.
Di batas.

Ya.
Saya.
Karena COVID.
Itu akan.
kita melakukan penanggulangannya dengan baik
jadi penanggulangan yang baik
Baik, Pak Miko.
Tentunya ada beberapa catatan yang tadi sudah sempat Pak Miko ungkapkan.
Di antaranya adalah.
Pemerintah sebaiknya mengevaluasi kembali terkait dengan PTM.
Dan juga lagi lagi.
Vaksinasi ini sangat penting sekali dilakukan.
Begitu di awal Februari nanti.
Terima kasih Pak Miko sudah berbincang dengan kami malam ini.
Sehat selalu Pak Miko.
sehat selalu mas